Apa betul pemuda itu adalah putraku bersama Lila?
Waktu itu dia sepertinya kerja di rumah sakit milik Bularas ini.
Aku harus cari keterangan tentang dia.
Kalau aku langsung tanya sama dia,
Dia pasti bingung dan curiga.
Lebih baik kamu pergi.
Maafkan atas kelakuan anak saya ya, Pak.
Memang gak pantas dia seharusnya ngomong seperti itu.
Tapi barangkali ada benarnya juga tuh omongan.
Si Nafa.
Kalau memang Bu Dina tidak menyebabkan kecelakaan itu.
Ya, kenapa juga Bu Dina harus peduli?
Kenapa juga Bu Dina harus menjual mobil segala?
Dan terus-menerus berbuat baik kepada saya.
Dan itu bisa menyebabkan saya punya pikiran kalau.
Apa memang Bu Dina ada hubungannya dengan kecelakaan itu?
Kalau betul-betul Bu Dina yang menyebabkan kecelakaan itu.
Yang menyebabkan istri saya meninggal dan kaki saya lumpuh.
Saya tidak akan memaafkan Budi.
Dan itu artinya.
Artinya Bu Dina harus berurusan.

Jalan keluarnya supaya Indira percaya, tau nggak?
Kamu itu gak pernah bisa mencari jalan keluar, Aida.
Karena kamu itu adalah spesialis pembuat masalah.
Setiap ada kamu, itu pasti ada masalah.
Kamu biang pembuat masalah, tahu nggak?

Kamu gak bikin aku jatuh, Indira juga nggak mungkin salah paham.
Apa jangan-jangan kamu sengaja supaya kamu bisa nyium aku kan?
Itu nggak mungkin, Aida. Malah aku berpikiran kamu sengaja jatuh-jatuhin bolpen itu kan?
Supaya aku ikutan jatuh.
Makanya kamu udah standby di bawah kan?
Jadi kamu bisa siap nyocor aku.
Ya ampun, Za. Ngeliat muka kamu aja tuh perut aku udah mules, tau gak?
Aku mendingan minum jus durian 1 liter daripada aku mesti ngeliat muka kamu.
Kamu itu bikin perumpamaan kok kampungan banget sih, pakai durian segala.
Kalau aku nih ya, seandainya ada mesin waktu, pasti udah aku pencet supaya 3 bulan ini cepat lewatnya.
Nggak perlu pakai perumpamaan mesin waktu ya.
Buat aku pertunangan kita.
Udah selesai sekarang.
Apa betul pemuda itu adalah putraku bersama Lila?
Waktu itu dia sepertinya kerja di rumah sakit milik Bularas ini.
Aku harus cari keterangan tentang dia.
Kalau aku langsung tanya sama dia, dia pasti bingung dan curiga.
Tapi kalau nggak tanya sekarang, teka-teki ini jadi semakin lama dipecahkan.
Aku nggak boleh cengeng. Cerita aku bersama Riza udah tamat.
Harus benar-benar tamat. Aku harus melupakan dia. Aku pasti bisa.
Ada di sini. Papa? Indira? Papa ngapain di sini? Kok Papa ada di rumah sakit ini? Dan kok kayaknya dari tadi Papa liatin dia terus?
Dia bukannya tetangga Aida ya, Pak?
Papa kenal sama dia?
Papa nggak kenal.
Tapi rasa-rasanya Papa pernah lihat dia.
Terus, Papa ngapain ada di sini?
Check up rutin.
Papa udah tua loh.
Kamu kelihatannya sedih sekali.
Kamu nggak boleh bohong.
Papa tahu persis ekspresi kamu kalau lagi susah.
Mbak, saya minta gado-gado satu tapi jangan terlalu pedes ya. Aku harus ke
Rumah Indira sekarang. Aku harus jelasin.
Akuran apa selalu berantem sama Aida?
Tapi yang penting sekarang kamu harus bisa memisahkan antara Aida dan Aksan.
Oma sih tidak mempunyai pikiran jelek sama Aida.
Tapi kalau Aksan sampai tergila-gila sama Aida, kan kasihan Tania.
Dia bisa sedih, bisa patah hati.
Oma, kalau si Aksan tergila-gila sama Aida itu artinya Aksan emang gila beneran.
Lagian mana ada cewek kayak Aida kok bisa disukain, aku nggak ngerti sama sekali.
Aduh Riza, Tania itu kan adik kamu satu-satunya.
Kamu tega kalau Tania sampai patah hati?
Aduh, Oma, sekarang semuanya demi Tania, demi Tania.
Sudah, sudah, sudah.
Makasih ya, Mbak. Makan ya, San.
Ya ampun.
Riza, aduh kamu tuh apa-apaan sih?
Tadi aku diusir dari ruangan, terus sekarang kamu malah ngikutin aku ke sini.
Ya udah, ambil aja.
Gimana sih masa orang kaya nggak bisa beli gado-gado?
Aku tahu.
Aku tahu, kamu mau cari perhatian dari aku kan?
Iya kan? Supaya bisa deket-deket sama aku kan?
Eh, udah deh ya, kamu tuh nggak usah geeran.
Oma nyuruh kita makan siang bersama.
Tinggalin, enak aja, aku mau makan ini.
Makanan tuh nggak boleh dibuang-buang, Za. Dosa.
Ini perintah Oma. Kalau kamu nggak mau ya bilang aja sendiri sama Oma.
Dan kamu juga Aksan.
Kamu itu masih nggak ngeh ya kalau aku dan Aida itu udah bertunangan.
Makanya baca koran, kayak nonton berita, kayak semuanya ada di situ.
Jangan kebanyakan ngelamun di ambulan.
Za, apaan sih kok jadi Aksan yang dimarahin?
Aku tadi yang minta Aksan untuk nemenin aku makan di sini.
Ya udahlah, yuk.
Aku pergi dulu.
Kamu ke kantor Riza dan melihat Aida dan Riza ciuman.
Mereka bilang sih itu nggak sengaja. Riza jatuh atau apalah.
Alasan itu pasti gadis yang gak tahu diri itu menggoda Risa.
Risa itu bagaimana sih?
Katanya dia bilang dia mencintai kamu.
Tapi malah dia mencium perempuan gak tahu diri itu.
lagi lagi bercerita apa itu
sekarang liza akan makan disomin ini
Aku ingin.
mereka masih mesin

begitulah perjenjian mereka
familia riza yang nah nah

Kalau nanti makanannya udah datang, lebih baik kamu langsung habisin deh.
Karena aku malu dilihat sama orang di sini makan siang berdua sama kamu.
Kurang ajar mereka.
Masih berani mereka berduaan.
Aku malu kalau dilihat jalan sama aku.
Eh, emangnya ada yang kenal sama kamu?
Artis bukan apa bukan.
Sok terkenal banget sih.
Mending muka kamu ganteng, jelek gitu kok.
Om ngapain nyiram kita berdua, Om?
Siram kalian berdua.
Karena kalian berdua lagi-lagi membuat Indira sedih.
Indira, kamu tahu kan?
Aku nggak pernah mau makan siang berdua sama dia, tapi ini dipaksa Oma, kamu tahu kan?
Iya, Ra, kamu juga harus percaya.
Aku mana mungkin aku mau makan berdua sama Riza.
Kamu harus percaya sama aku, Ra.
Kalian gak usah acting segala.
Sudah cukup penghinaan kalian terhadap Indira.
Lihat, ini tuh karena kamu lagi, lagi, lagi karena kamu, pembawa sial.
Nyalahin aku lagi.
Aduh, Sa, sampai kapan sih, Sa, kamu terus nyalahin aku?
Yang ngajak aku makan di sini kan kamu.
ya udahlah kamu gak sebanyak ngomong
Udahlah, kita balik kantor, aku udah gak nafsu makan siang.
Aku juga udah gak nafsu makan siang.
Apalagi sama kamu. Dari tadi juga nggak nafsu sebenarnya.